Ya, oleh sebab itu saya juga sudah melihat ya, Pak Jokowi itu tidak mau mengadu.
Dulu Pak Jokowi, Pak SBY dulu mengadu dan yang diadukan dihukum ya.
Zainal Ma'arif itu wakil ketua MPR, Eggi Sudjana juga itu.
Karena Pak SBY mau mengadu. Dan di proses ini Pak Jokowi tidak mau mengadu.
Sebab itu kita berharap. Ya banyak juga nih masukan kepada saya.
Dari akademisi, aktivis, masa negara diem aja.
Kepala negaranya dilecehkan dan sebagainya.
Biasanya waktu
Pada saya, kalau saya tanya.
Lingkungan istana belum ada kode sosial apa rencana mengajukan.
Tetapi bisa saja delik ini berkembang. Ya, karena
Orang sudah menganggap ini masalah dan menimbulkan.
Lebih ke berbagai daerah.
Bisa saja berkembang ke hutan BPK.
Nanti langsung diproses.